WNI yang sudah kembali ke tanah air mengaku diperlakukan dengan baik.
Selama menjadi tawanan kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Peter Tonsen Barahama, salah satu dari 10 WNI yang dibebaskan juga mengaku
Tidak pernah bertemu dengan 4 WNI yang masih ditawan kelompok Abu Sayyaf di Filipina Selatan.
Kalau yang empat kita nggak tahu lokasi mereka karena.
Kalau beda pulau mungkin bisa, satu pulau juga mungkin bisa, cuma mungkin lain grup.
Itu dibawanya berpindah-pindah betul ya Pak?
Kalau berpindah-pindah ya, kalau berpindah-pindah itu demi keamanan kami juga, karena setiap ada operasi militer.
Mereka selalu menghindar, tidak melakukan perlawanan karena mereka mengingat.
Ada kami 10 orang, mereka takut terjadi apa-apa dengan kami, ada yang meninggal.
Mereka juga malu dengan warga Indonesia.